Dr. Bambang Tuharyanto, spesialis mata dari Rumah Sakit Ibnu Sina Gresik,
Menyampaikan hasil pemeriksaan MRI mata kanan SA mengalami penurunan penglihatan.
Sedangkan mata kiri kondisinya normal.
Namun pihaknya tidak menyebutkan waktu mulai terjadinya penurunan penglihatan.
Dan penyebab terjadinya penurunan penglihatan.
Ternyata hasil dari pemeriksaan itu tidak didapatkan kelainan apa.
Bekas darah, bekas fibrin bagian dari darah, kelainan-kelainan saraf.
Tidak ada secara anatomi yang menunjukkan bahwa mata atau komponen-komponen yang mendukung untuk melihat ini.
Bekas terjadi kekerasan.
Sementara itu, Kapolres Gresik AKBP Aditya Panji Anom mengatakan.
Dari 47 orang saksi yang diperiksa, tidak satupun yang melihat peristiwa tersebut.
Meski demikian, pihaknya terus akan melakukan pemeriksaan.
Dengan meminta keterangan sejumlah saksi lain untuk mengungkap kasus ini.
Sedangkan hasil pemeriksaan DVR CCTV di lokasi.
Lapor menyatakan kamera itu aktif terakhir pada tanggal 1 Juni 2022.
Dan kembali dinyalakan pada tanggal 18 Agustus 2020.
Hal ini dikuatkan dengan data log file di DVR CCTV.
Menurutnya, jika ada penghapusan video, maka akan tercatat di riwayat TVR CCTV.
Dari 47 saksi yang sudah diperiksa, memang sampai saat ini.
Belum ada yang melihat langsung kejadian tersebut.
Namun kami akan tetap menambah jumlah saksi untuk kami periksa.
Sehingga bisa membuat jelas terjadinya perkara tersebut.
Sudah sepekan dilakukan penyidikan, Satreskrim Polres Gresik belum menetapkan.
Tersangka dugaan kekerasan terhadap SAH itu.
Rencananya, polisi akan melakukan gelar perkara untuk mengungkap kasus ini.
Sementara itu, Bupati Gresik memenuhi janjinya untuk memindahkan sekolah SAH.
Sesuai permintaan sang ayah.
Tercatat di dalam surat mutasi, siswi kelas 2 tersebut resmi pindah dari UPT SDN 236 Gresik.
Ke sekolah SD Miftahul Ulum, Desa Randu Padangan, Menganti.
Surat tersebut resmi ditandatangani per 21 September 2022.
Oleh Muhammad Jazuli, Kepala Sekolah SD Miftahul Ulum.
Langkah cepat tersebut diambil setelah Dinas Pendidikan Kabupaten Gresik berembuk.
Dan melakukan pendampingan selama beberapa hari dengan kedua orang tua korban.
Ini berusaha agar studi dari SA ini tidak menjadi terhambat.
Dan alhamdulillah hari ini sudah clear semuanya, proses perpindahan itu sudah selesai secara administrasi.
Dinas Pendidikan Kabupaten Gresik berharap SAH fokus melanjutkan pendidikan.
Di sekolah barunya agar tidak tertinggal pelajaran terlalu jauh. Dibuka.
Tim Liputan CNN Indonesia.